Mama kamu kenapa bisa depresi, Mas?
Andai kamu tahu kalau kamu penyebabnya, Din.
Pak, udah tidur sana, bahasnya besok pagi aja, udah ngantuk saya.
Jangan awang aja tidur.
Awas ya, melanggar batas guling.
Aku gak maksa.
Apa?
Lo makin baper sendiri nanti, Al.
Jadi, Pa.
Iya, saya nggak jadi.
Mama belum keramas.
Bau dari mana ya, Mas?
Ini nggak ada bau-baunya, Mas.
Nih kamu kalau nggak percaya cium beneran nih. Cium. Nih cium. Nih, coba Rena cium nih. Cium. Cium, cium, cium. Jangan.
Nih, iya bisa. Gitu.
Serem.
Serem banget.
Sini udah mainnya udah.
Eh, Kamu ngapain tidur di bawah sih, Mas?
Kamu kenapa nggak tidur di atas aja?
Sempit. Nanti perut kamu ketendang.
Enggak, Mas. Enggak kok.
Udah di atas yuk, ayo.
Saya mau kamu tidurnya enak, tidurnya nyaman.
Tidur aja, saya di bawah.
Ngapain sih dibawa? Aku gak mau kamu dibawa.
Kamu juga baru sembuh dari sakit kan?
Udah sehat saya. Udah gak apa-apa, tidur aja.
Ya nanti kalau tidur di bawah di lantai masuk angin.
Bisa dikasih tahu nggak?
Kakinya ke mana mana nanti.
Terus sempit juga tempatnya.
Beneran nih, tuh.
Dia yang mau sendiri, Mas.
Di atas.
Meluknya jangan kenceng kenceng.
Nanti anak kita sesat.
Aku mau kasih kamu bunga ini sebagai tanda terima kasih aku.
Bunga yang pertama sebagai tanda terima kasih karena kamu sudah memilih aku menjadi istri.